Sport Lovers, di antara klub Liga 1 yang mengeluh penundaan lanjutan jadwal kompetisi Liga 1.
Persib Bandung menjadi klub yang justru mensyukuri keputusan PSSI ini.
Penundaan Liga 1 membuat Persib Bandung diuntungkan untuk pemulihan pemain yang mengalami cedera.
Pelatih Persib Bandung, Bojan Hodak, tetap menggelar latihan bagi Dedi Kusnandar dan kolega di Stadion Sidolig Bandung.
Meski Liga 1 Indonesia ditunda hingga berakhirnya Piala Asia U23 2024 di Qatar.
Bojan tidak mempermasalahkan penundaan Liga 1 Indonesia meski performa Persib Bandung dalam 5 laga belum terkalahkan.
Penundaan liga justru bisa dimanfaatkan untuk pemulihan sejumlah pemain yang mengalami cedera.
Pekan ke-31 Persib Bandung akan menghadapi Persita Tangerang. Ahmad Fadilah, Kompas TV Bandung, Jawa Barat.